Memang ada informasi yang kita terima bahwa salah satu oknum hakim PN Surabaya terkena masalah dengan KPK.
Namun kami belum mendapatkan informasi yang detail, ya, masalahnya apa, karena KPK juga masih tertutup.
Dari KPK dan pemberitahuan juga ke pimpinan belum ada.
Tapi yang jelas ada oknum memang dan juga sudah ada penyegelan ruang, salah satu ruang hakim di lantai 4.
Hakimnya ya IIH ya, dan panitera penggantinya H.
Jadi kita sementara belum bisa memberikan penjelasan bagaimana tentunya.
Kalau dia sedang berurusan dengan hukum, tentunya difokuskan dulu menyelesaikan masalahnya.
Dan perkara-perkara yang ditangani tentunya akan diambil kebijakan untuk disampaikan ke majelis yang lain.